Akan banyak film yang sangat dinanti-nantikan di layar lebar.
Mulai dari film nasional, animasi hingga blockbuster Hollywood.
Tidak hanya film, tahun 2023 nanti akan ada konser besar yang diadakan di Indonesia.
Dari musisi tanah air dan internasional.
Berikut adalah Showbiz Outlook film paling ditunggu 2000.
Dari dunia perfilman tanah air, film horor Bayi Ajaib dijadwalkan tayang di bioskop Indonesia pada 19 Januari 2020. Apa kamu melihat Didi datang pemainnya semalam?
Film Bayi Ajaib merupakan remake dari film horor berjudul sama yang dirilis pada tahun
Jalan yang jauh jangan lupa pulang.
Film ini merupakan sekuel dari film Nanti Kita Cerita Tentang Hari Ini.
Disutradarai oleh Angga Sasongko, dijadwalkan tayang di bioskop Indonesia pada 2 Februari 2020.
Kenapa tiba-tiba pindah tempat?
Kenapa lulus nggak tepat waktu? Semuanya.
The galaxy still needs its guardians.
Star-Lord dan kawan-kawan akan kembali dalam Guardians of the Galaxy Volume 3.
Will Poulter muncul untuk pertama kali sebagai karakter ikonis Marvel, Adam Warlock.
Guardians of the Galaxy Volume 3 dijadwalkan tayang di bioskop seluruh dunia pada
sky yang indah

Peterson dipercaya untuk mengisi kursi sutradara.
Elemental direncanakan tayang di bioskop pada 16 Juni.
Tom Cruise membawa Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ke level yang berbeda.
Untuk bisa tampil sempurna di depan kamera, Tom Cruise berkolaborasi dengan sutradara Christopher McQuarrie.
Dalam memperhitungkan segala pergerakan sang aktor hingga kamera.
Bakal kembali berperan dalam Dune Part 2.
Dune Part 2 direncanakan tayang 3 November 2022.
Itu tadi film yang paling ditunggu di 2020.
Selain film, konser musik besar juga terus diadakan di Indonesia.
Meskipun masih dalam kondisi
namun antara film film yang paling ditunggu di indonesia
Masyarakat untuk menonton festival musik begitu besar.
Apalagi di awal 2023 nanti, Indonesia diharapkan bisa memasuki fase endemi.
Boyband asal Irlandia Westlife akan konser di Jakarta pada 11 Februari 2021.
Shane Filan CS itu kali ini akan manggung di Stadion Madya Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat.
Westlife Indonesia, we
ini akan menjadi magik
It's going to be absolute magic. We cannot wait to get back to see

Flying without wings.
Raisa bakal hadir dalam Raisa Live in Concert di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada 25 Februari 2024.
Konser Raisa yang dipromotori oleh Juni Concert dan North Star ini.
Mencatat sejarah sebagai konser tunggal penyanyi perempuan pertama di Indonesia berskala stadion.
Girl band asal Korea Selatan Blackpink bakal konser di Jakarta dalam rangkaian tur dunia Born Pink pada 11 dan 12 Maret 2022.
Ini adalah konser kedua Blackpink di Jakarta sejak konser In Your Area.